Berikutnya Arema FC meresmi memperkenalkan pelatih baru mereka Fernando Valente pada Rabu.
Pelatih asal Portugal ini langsung memimpin latihan di Stadion Gajayana, Malang.
Pemilihan Fernando Valente ini merupakan kesepakatan antara para pemain dan jajaran manajemen klub Singo Edan.
Fernando Valente merupakan pelatih asal Portugal sekaligus ayah kandung dan atau dari kapten Persebaya ya, Ze Valente.
Nah, menurut pelatih 64 tahun itu, menerima tawaran melatih Arema merupakan tantangan besar.
Klub yang saat ini tidak punya home base membuat para pemain punya porsi latihan yang kurang.
Selain itu, para pemain juga mengalami kelelahan akibat melakukan perjalanan.
Akibatnya performa tim Singoedan pun mengalami penurunan.
Dan untuk mengatasi hal ini, Valente mengaku punya strategi khusus yang dapat diterapkan pada klub.
Meski tidak instan, ia yakin dapat mengangkat Arema ke posisi yang lebih baik.
To make something different, Kita akan membuat sesuatu yang berbeda to give more time for the players training.
Untuk memberi waktu yang cukup untuk teman-teman pemain berlatih. And I'm trying to use new strategy.
Strategies Dan saya juga membuat sebuah strategi baru untuk membantu pemain Untuk meningkatkan performanya. for help the players improve his performance.